Ya, kecelakaan maut terjadi di jalur wisata Gunung Bromo Semeru.
Sebuah mobil bak terbuka mengalami kecelakaan tunggal.
Tujuh orang meninggal dunia dan tujuh korban lain alami luka berat.
Diduga gara-gara sopir mengantuk, kecelakaan tunggal terjadi di Jalan Raya Ringinanom, Poncokusumo, Kabupaten Malang, Jawa Timur, Rabu siang.
Akibat kejadian tersebut, 7 orang dilaporkan meninggal dunia.
Kecelakaan maut ini berawal saat kendaraan bak terbuka melaju kencang dari arah Gunung Bromo menuju Tumpang.
Sesampai di lokasi, sang sopir yang diduga dalam kondisi mengantuk dan tidak dapat mengendalikan kendaraan di jalan menurun.
Walhasil, mobil menabrak pohon hingga beberapa penumpang di bak belakang terlempar keluar dan terjatuh di selokan di tepi jalan.
Penumpang yang ada di belakang pickup terlempar ke depan sehingga terjadi korban meninggal.
Ada berapa korban, Pak?
Untuk saat ini korban meninggal yang sudah kami himpun, kami data sebanyak 7 orang, Pak, meninggal.
Semuanya meninggal di Rumah Sakit Sumber Santoso, Tumpang.
Diperkirakan setelah kami data ada 14 penumpang, termasuk yang ada di depan dan di belakang.
Informasi terakhir yang kami dapat bahwa rombongan ini dari Ranupane dalam rangka arisan.
Tujuh korban tewas dibawa ke rumah sakit terdekat, sedangkan sopir mengalami patah tulang.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.